Ayo, Nyi. Ki Aryo. Ya, Nyi. Dengan ilmu Ngrogoh Sukmo, aku akan ubah wujudmu menjadi Danang. Agar kamu

Secara mewah. Cukup sederhana saja. Yang terpenting.
Syarat pernikahan secara Islam terpenuhi. Sini, sini, sini. Ki Cokro, tolong Genduk, Ki. Genduk kenapa? Dipukul Ki Aryo. Ki Aryo. Ki Aryo. Danang, coba ambilkan air zam-zam. Oh, iya, Ki. Iya, Ki. Ya, monggo, Ki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa.
Si Umar. Alhamdulillah. Saya pikir kamu udah gak ada. Ki Cokro, maafkan saya, Ki. Danang, Nyi, Ki Bramanto, maafkan saya. Ada apa sebenarnya? Coba ceritakan. Karena saya.
Diculik Ki Aryo dan Kalong. Apa? Wasila diculik lagi? Wasila. Si Aryo memang tidak henti-hentinya.
Menteror kehidupan kita. Kita harus segera bertindak. Ya, kita harus melawan Ki Aryo. Kumpulkan semua warga. Kita serbu Ki Aryo dan Nyi Kalong sekarang juga. Tenang, tenang. Istighfar, istighfar. Astagfirullahaladzim. Istighfar. Tenang, tenang. Kalian jangan gegabah. Nyi.

sampai jumpa di video selanjutnya
Agar mereka dibukakan hatinya. Ki, tolong kumpulkan warga. Baik, Joko. Waktunya mempersembahkan darah perawan kepada Demit. Ya Allah, aku memohon kepadamu agar
Selamat dari kejahatan Ki Aryo dan Nyi Kalong. Hanya kepadamu aku meminta, dan hanya kepada

Tapi Wasilah, kita harus segera menikah.
Supaya kamu terhindar dari ancaman Ki Aryo.
Aku percaya dan Allah pasti akan melindungiku.
Aku ingin sekali melangsungkan pernikahan di masjid itu.
Niat Wasilah begitu mulia.
Saya pikir memang perlu didirikan masjid di desa ini.
Agar kita semakin dekat dengan Allah.
Dengan begitu, kita akan mendapatkan perlindungan dari Allah.
Bagus itu Ki Cokro.
Kalau begitu tunggu apa lagi?
Kita bertiga ke hutan untuk menebang kayu.
Dan kamu istriku dan Wasilah.
Silakan kalian masak untuk makan kita bersama.
Wasilah, sekarang kamu menanak nasi.
Biar aku yang akan memetik sayur di kebun. Baik. Ayo, Nyi.
Bagus, bagus. Danang, ngapain kamu ke sini? Harusnya
Kamu ke hutan untuk menebang kayu. Wasila.
Aku tidak tahan menahan rindu padamu.
Wasilah. Istighfar, Danang. Kita itu bukan muhrim. Kita belum sah jadi suami.
Kita juga akan menikah, kan? Ayo. Sumpah demi Allah, Danau.
Rasanya pohon ini cocok untuk pembangunan masjid.
Sepertinya pohon ini kokoh dan kuat.
Bagaimana menurut kamu, Del?
Pohonnya lumayan besar.
Ya sudah, Ki.
Pohonnya kita tebang aja.

Iya, tenang, tenang. Kita tidak
Sebaiknya sebelum kita melakukan sesuatu,
Allah Subhanahu wa taala agar kita terhindar dari hal-hal yang tidak kita
Sepertinya ular siluman.
Ya sudah, tebang.
Keras sekali pohon ini.
Ki, pohon ini tidak bisa ditebang pakai golok.
Seharusnya pakai kapak, Ki.
Memang kalian tidak ada yang bawa kapak?
Nggak bawa, Ki?
Nang, saya minta tolong kamu ambil kapak di rumah ya.
Sambil kita menunggu Danang mengambil kapak di rumah.
Lebih baik kita mencari pohon atau bambu.
Yang bisa dipotong dengan golok.
Sebentar lagi, aku akan berhasil menyempurnakan ilmu Rogo Sukmo.
Yang Danang itu aku.
Kamu berani mengaku aku sebagai Danang?
Aku dan ayah asli.
Aku ini yang asli.
Kamu pasti yang palsu.
Kamu mengganggu calon istriku.
Wasilah ini adalah calon istriku.
berani kau macem macem
Aku harus mencegah dia.
Agar tidak memberitahu Ki Cogo.
Wasila.
Wasilah, kok malah tidur?
Wasilah, Wasilah, kok kamu malah tidur?
Kamu kan harusnya masak.
Wasilah, Wasilah bangun Wasilah.
Wasilah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wasilah, kamu kenapa, Wasilah?